Halo, selamat siang. Pemerintah Provinsi DKI Jakarta melarang kegiatan Hari Bebas Kendaraan Bermotor.
Dan kawasan khusus pesepeda di Jalan Protokol Ibu Kota pada masa perpanjangan PSBB transisi fase pertama.
Hal tersebut membuat masyarakat yang ingin berolahraga memadati kawasan Stadion Gelora Bung Karno.
Kawasan Stadion Gelora Bung Karno menjadi salah satu ruang terbuka publik yang masih dibuka bagi warga ibu kota.
Untuk berolahraga, khususnya di masa perpanjangan PSBB transisi fase pertama.
Pada Minggu pagi 16 Agustus, antrian di pintu masuk Stadion GBK mencapai kurang lebih 200 meter ke belakang.
Pihak pengelola menerapkan pola shifting.
Masyarakat yang ingin berolahraga dibatasi maksimal hanya 1 jam dan dibatasi hanya 1.000 orang per sesi.
Belasan petugas pengamanan dibantu TNI Polri berjaga di setiap pintu masuk.
Untuk menindak masyarakat yang tidak disiplin menggunakan masker.
Meski dengan pengawasan ketat, masyarakat tetap antusias berolahraga di Stadion Gelora Bung Karno.
CFD udah nggak buka kali ya sekarang. Saya juga kurang tahu sih, mungkin kalau di sini jelas kan jadwalnya, bisa masuknya jelas juga 30 menit. Jadi kayak waktunya tuh lebih ini aja, jadi waktunya lebih jelas gitu. Tadi datang ke GBK sekitar jam 7 pagi kita udah nyampe. Terus begitu jalan kan sampai sini ya nunggu-nunggu sekitar 30 menit lah, karena kan bergantian sesinya yang selanjutnya.
Jadi selama kurang lebih 30 menit nunggu, menurut saya sih ya untuk 30 menit sambil stretching-stretching sedikit juga nggak apa-apa sih. Jadi begitu masuk ke GBK kan itu udah bisa langsung olahraga.